Indonesia 51 tahun yang lalu mengalami sebuah pergolakan politik yang besar.
Yang berujung pada pergantian rezim.
Pergolakan tersebut tidak hanya meninggalkan luka karena konflik yang berdarah-darah.
Tapi ada juga terselip sebuah kisah anak bangsa yang terpaksa.
Atau mungkin saja dipaksa menanggalkan status keindonesiaannya karena pilihan politik.
Kisah para eksil yang terpaksa hidup mengembara di negeri orang.
Karena perbedaan politik menjadi satu dari sekian rentetan peristiwa pasca.
Gerakan atau tragedi gerakan 30 September tahun 19.
Ini banyak sekali eksesnya ya.
Salah satunya adalah itu.
Memperingati Hari Kesaktian Pancasila pada tahun ini.
Kami akan menggali kembali kisah ini dan menatap bagaimana rekonsiliasi masa depan.
Bersama kali ini sudah hadir di studio ada Profesor Hermawan Sulistyo.
Peneliti politik senior dari LIPI yang juga banyak meneliti seputar gerakan 30 September.
Prof, selamat datang.
Kemudian ada juga Mas Radar Pancadhana, budayawan yang juga akan mengulas masalah ini.
Selamat malam, Mas Radar.
Terima kasih sudah datang.
Dan juga telah bergabung bersama kami saat ini melalui sambungan telepon.
Langsung dari Praha, Republik Ceko, Bapak Anwar Purnama.
Mantan mahasiswa Ikatan Dinas yang menjadi eksil di Ceko.
Yang saat ini sudah 20 tahunan menjadi warga negara Ceko.
Selamat malam waktu Jakarta, Pak Anwar.
Saya akan mulai dari Pak Anwar dulu yang saat ini sedang ada di Praha.
Pak Anwar, tadi kita sudah kurang lebih mendengar dan melihat bagaimana kisah teman-teman.
Atau rekan-rekan Anda, para mahasiswa Ikatan Dinas yang kemudian menjadi eksil.
Selama puluhan tahun di Ceko.
Kita sudah melihat bagaimana kurang lebih suka dukanya, bagaimana proses terjadinya.
Saya ingin tahu sekarang Pak Anwar, bagaimana cerita Anda kemudian bisa
Terdampar di Praha puluhan tahun dan akhirnya susah sekali pulang ke Indonesia.
Dan memilih untuk menjadi warga negara Ceko.
Apa kisah Anda yang bisa Anda bagi, Pak?
Bagaimana Anda ke sana dan kemudian sampai di persimpangan jalan.
Atau di perempatan jalan gimana Anda harus memilih saya menjadi eksil.
Begini, jadi sebetulnya saya
Ini berangkat dari Indonesia.
Untuk belajar di luar negeri itu.
Tujuan saya dulu adalah.
Saya dikirim ke Moskow.
Bulan Agustus saya berangkat dari Jakarta.
Pakai pesawat Garuda Indonesia.
Mampir sebentar di Medan.
Sampai dilanjutkan ke Bangkok.
Dari Bangkok ganti kapal terbang.
Memakai Air France. Baik.
Sampai di Delhi.
Satu malam kami tinggal di Delhi. Baik.
Pada waktu itu kira-kira rombongan bersama saya ke.
Terus sampai di Moskow itu tanggal.
31 Agustus tahun 1961. 61.
Itu politik masih stabil di Indonesia itu kondisinya Pak ya?
Itu kondisi politik masih cukup stabil di Indonesia ketika itu ya?
Pemerintahan Presiden Soekarno masih sangat stabil.
Stabil, Pak. Jadi pada waktu itu kita sedang bersemangat semangatnya.
Untuk mengabdi kepada tanah air.
Dukungan dari pemerintah Bung Karno.
Katakanlah pengetahuan di luar negeri.
Oke, jadi saya boleh agak percepat Pak Anwar.
Jadi Anda ketika itu sekolahnya di Moskow.
Tapi kemudian bagaimana ceritanya Pak Anwar?
Sampai akhirnya Anda kemudian bisa menjadi eksil di Ceko itu.
Pergulatannya bisa dipersingkat, Pak Anwar.
Jadi pada waktu trip saya buat tahun 65 itu,
Saya sedang belajar di Universitas Persahabatan Bangsa-Bangsa di Moskow. Oke.
Pada waktu itu kami sangat terkejut sekali ada peristiwa.
Ada kejadian di Indonesia itu.
Pada waktu itu.
Komunikasi sangat sukar.
Jadi kami dengan teman-teman dari negara lain.
Yang dari Afrika yang punya radio.
Kami selalu mendengarkan.
Dan teman-teman itu selalu memberi informasi.
Apa yang terjadi di Indonesia.
Ternyata bahwa.
Di situ ada usaha-usaha untuk mengkut.
Terhadap Presiden Soekarno.
Jadi kemudian oke.
Bagaimana ceritanya sampai akhirnya Anda kemudian dipaksa untuk meninggalkan.
Atau menanggalkan kewarganegaraan Anda.
Prosesnya seperti apa, Pak?
Apakah Anda dipaksa ataukah Anda ditanya?
Apakah Anda mau tetap bergabung dengan Indonesia atau menjadi
Pak.
Dipaksa dengan catatan bahwa setelah pergantian itu KBRI.
KBRI di Eropa ini itu memanggil kami.
Itu tahun berapa Pak Anwar?
Boleh dikasih tahu lagi?
Itu tahun berapa kejadiannya?
Itu tahun berapa, Pak, kejadiannya, Pak?
langsung ya tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Kami dipanggil sama kedutaan.
Dan diminta supaya kami.
Mendukung itulah pada waktu itu Jenderal Soeharto kan.
Akhirnya kami mau memperpanjang paspor tidak diberi.
Apa alasan Anda menolak, Pak, ketika itu?
Apakah Anda pengikut Soekarno atau mungkin Anda memang dianggap betul sebagai pengikut komunis misalnya? Apa?
Apa kemudian alasan Anda menolak?
Itu bisa dua-duanya.
Itu bisa dua-duanya.
Karena pada waktu itu golongan komunis dan golongan Bung Karno itu bersatu.
Jadi mereka menganggap yang kami tidak mau mendukung Soeharto itu dianggap kami pro komunisme gitu lah. Itu.
Konsekuensinya Anda sudah tahu, Pak, ketika Anda tidak mau mendukung pemerintahan.
Presiden Soeharto atau Jenderal Soeharto ketika itu mungkin belum menjadi presiden waktu itu Pak ya.
Tapi Anda tahu konsekuensinya yang akan Anda terima ketika Anda tidak mendukung pemerintahan Soeharto misalnya.
Ini kami melihat bahwa perkembangan politik pada waktu itu.
Itu sudah memberikan gambaran bahwa ini sesuatu yang tidak manusiawi.
Sebab selama 65, 66 itu kita ikuti terus.
Ternyata kita harapkan supaya ada yang membela Bung Karno pada waktu itu.
Tapi ternyata tidak ada.
Dan lama kelamaan kekuatan Soeharto sehingga dia menjadi apa itu, bukan sebelum jadi presiden itu.
Nah, itu kelihatan sekali bahwa.
Kekejaman-kekejaman terhadap orang-orang yang katakannya pada waktu itu progresif itu makin menjadi-jadi.
Dan tidak ada urusan-urusan dengan bagaimana kalau katakanlah bahwa kami itu bersalah atau kawan-kawan kita di Indonesia itu bersalah.
Harusnya kan ada proses pengadilan.
Ternyata di sini tidak ada.
Jadi kami sudah mengambil kesimpulan bahwa rezim ini itu adalah rezim yang menuju kepada diktaturan militer.
Pak Anwar, ketika Anda ketika itu didatangi oleh petugas dari kedutaan dan harus memilih, Pak.
Itu ada prosesnya seperti apa, Pak?
Apakah ada screening dulu?
Ataukah memang Anda ditanya-tanya ideologi Anda apa?
Seberapa dekat Anda misalnya dengan komunis atau mungkin dengan Soekarno gitu seperti itu?
Mereka dari kedutaan itu kelihatannya nampaknya pada waktu itu sudah jelas.
Sebab pada waktu menjelang peristiwa itu, situasi panas di Indonesia itu tersiratkan di antara mahasiswa-mahasiswa yang ada di sekolah kami.
Yang pada waktu itu kalau tidak salah di Moskow itu kira-kira ada 400-an mahasiswa Indonesia.
Itu ada dari berbagai golongan.
400 itu kemudian berapa banyak Pak yang kemudian memilih seperti Bapak yang menolak ikut mengakui pemerintahan Soeharto ini?
Yang mengikuti itu banyak juga.
Tapi terutama yang di Uni.
Universitas Persahabatan Bangsa-Bangsa itu kelihatannya pada waktu itu kira-kira 3/4-nya itu melawan.
Tapi ada yang sepertiganya itu ya mereka ke itu apa namanya mendukung pemerintahan ya itu rezim Soeharto pada waktu itu.
Yang sedang naik.
Pak Anwar, ketika Anda kemudian diminta untuk memilih.
Pasti Anda sudah tahu konsekuensinya gitu Pak ya.
Anda harus menanggalkan keindonesiaan Anda.
Apa yang paling Anda rasakan ketika Anda harus menanggalkan atau memilih sikap politik Anda tidak mengakui pemerintahan Soeharto?
Apa yang langsung atau dampak yang paling terasa yang Anda rasakan pada saat itu?
Ini artinya saya harus mengambil konsekuensinya.
Terutama dengan hubungan dengan keluarga.
Dalam beberapa waktu kami masih bisa bersurat-suratan dengan orang tua ya.
Tapi lama kelamaan ini kami merasa khawatir.
Takut bahwa keluarga kami di Indonesia itu mendapat kesusahan karena adanya saya di Moskow itu.
Menarik sekali nih Pak Anwar kalau kita lihat.
Silakan, silakan dilanjutkan, Pak.
Pada waktu.
Jadi pada waktu itu kami mengambil konsekuensinya sendiri, tanggung jawabnya sendiri untuk ya bagaimana.
Pada waktu itu solidaritas internasional terhadap kekuatan-kekuatan kiri di Indonesia.
Itu mendapat dukungan.
Jadi kami mempunyai.

Strategi, katakanlah, itu.
pak anwar kita akan lanjutkan kembali diawal balik
Tapi kami tidak.
Akan diam. Kami akan.
Menyusun kekuatan, yaitu menggalang solidaritas internasional terhadap apa yang
Terjadi di Indonesia. Pak Anwar, kita akan
ini adalah salah satu
ini adalah salah satu
ini adalah salah satu
Masih banyak sekali yang ingin saya tanya kepada Anda. Kemudian apakah memang betul Anda ke sana memang hanya untuk belajar atau mungkin memang dikirim untuk misi politik tertentu, atau mungkin apa yang kemudian Anda lakukan dan apa sih dampak-dampak yang paling terasa, Pak, ketika Anda harus menanggalkan keindonesiaan Anda?
Tapi dijawabnya usai jeda berikut, kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda masih bersama kami dan sebelum saya akan ke Prof Kiki dan ke Bung Radar, saya masih akan ke Pak Anwar Purnama yang saat ini ada di Praha. Pak Anwar, mungkin bisa diceritakan kepada kami, Anda kemudian waktu itu dipaksa atau diminta untuk memilih mengikuti
Yang kemudian Anda alami ketika Anda memilih untuk tidak mengakui atau melepas kewarganegaraan Indonesia Anda?
Ya, pada waktu itu karena apa namanya, kewarganegaraan saya sudah dicabut katakannya karena saya minta supaya memperpanjang paspor kemudian tidak diterima, tidak diperpanjang.
Saya itu sekarang menjadi.
Orang tanpa kewarganegaraan istilahnya itu.
Stateless ya Pak?
Tapi pada waktu
Stateless ya Pak ya? Jadi, iya.
Jadi pada waktu itu kami dilindungi oleh pemerintah Uni Soviet.
Jadi di situ kami bisa terus belajar sehingga tamat begitu.
Kemudian juga ya.
Apa namanya, keadaan sosial kami sedikit terjamin.
Jadi dalam soal ini kami tidak mempunyai kesukaran.
Kemudian karena saya itu termasuk aktivis ya.
Jadi tadi saya sudah bilang bahwa bagaimanapun kita ini di luar negeri.
Tapi kita harus bergerak.
Dengan cara cara yang kita bisa jalankan.
Kita untuk menggalang itu.
Apa namanya, solidaritas dari teman teman di luar negeri.
Terhadap apa ya, supaya teman-teman di luar negeri ini melihat apa yang sesungguhnya terjadi di Indonesia.
Jadi meskipun sudah kehilangan kewarganegaraan tapi tetap berjuang untuk bisa menjelaskan.
Paling tidak ke dunia internasional apa yang terjadi ini, Pak ya.
Iya, begitu kira-kira.
Baik, Pak Anwar. Kemudian.
Kemudian itu ya kami di apa?
Kami, saya.
Saya diminta sama teman-teman untuk pergi ke Praha.
Pada waktu itu di Praha ada banyak apa namanya.
Organisasi demokratis yang berpusat di Praha.
Saya di apa?
Ya, diminta atau ditugaskan begitu untuk ke Praha dan menemui teman-teman.
Sama-sama penderitaan dari peristiwa 65 ini.
Baik, jadi Anda kemudian akhirnya tinggal di Praha dan akhirnya menjadi warga negara Ceko ya, Pak?
Pak Anwar ditahan dulu komentar Anda.
Itu dulu apa namanya ya bekerja dulu begitu ya.
Terjadi kemudian di Praha ini terjadi pergantian rezim kan.
Baik, Pak Anwar.
Jadi waktu zaman sosialisme ini saya masih tetap tanpa kewarganegaraan.
Baik Pak Anwar, ditahan dulu, saya akan ke Profesor Kiki.
Prof, kalau tadi kita melihat apa yang dialami oleh
Pak Anwar dan rekan rekannya, mungkin ribuan mahasiswa ikatan dinas yang waktu itu harus dipaksa memilih seperti itu.
Konteks situasi politik nasional ketika itu kenapa sih Prof? Apa yang membuat kemudian pemerintah harus memaksa mahasiswa yang dikirim ke luar negeri untuk harusnya dikasih insentif untuk kembali ke Indonesia dan membangun Indonesia misalnya.
Itu dipaksa harus memilih gitu, Prof.
situasinya seperti apa yang bisa saya gambarkan
sejarah itu milik pemenang pertarungan politik
Sejarah itu milik pemenang pertarungan politik.
sejarah itu milik pemenang pertarungan politik

Jangankan dalam hal status, dalam hal kondisi politiknya yang betul-betul dikuasai oleh pemenang.
Dan ini bukan win-win solution. Pertarungan politik dalam sejarah itu selalu sifatnya zero sum game.
Kalau penambahan kekuatan pada satu kelompok itu berarti pengurangan secara proporsional pada kelompok yang lain.
Sehingga.
Penguatan rezim yang baru itu bisa dilakukan semata-mata dari penguatan rezim itu sendiri.
Sehingga otomatis kelompok lawan yang kalah itu akan berkurang.
Atau sebaliknya menggerogoti sumber kekuatan lawan-lawan ini sehingga kelompok yang menang ini akan bertambah.
Berarti para mahasiswa eksil ini atau mahasiswa kita dianggap sebagai bagian dari ancaman.
Bagian dari itu.
Seberapa mengancam sih Prof kondisinya ketika itu mereka kan ini pelajar-pelajar padahal.
Ini aja yang dia ingat misalnya Pak Anwar ingat kan 400 orang,
Dengan kemampuan di atas rata-rata orang Indonesia pada masa itu loh.
Itu tidak main-main.
Iya, tidak main-main. Artinya untuk orang apa kayak kasus misalnya GAM.
Itu berapa orang yang di luar.
Negeri yang eksil kayak begitu.
Itu bisa bikin susah kok pemerintah pusat.
Dan belakangan ini OPM, gitu, kasus Papua.
Itu yang di eksil itu cuma berapa orang.
Tapi karena kebebasan di luar, karena macam-macam.
Tapi yang menarik bagi saya begini ya.
Mempunyai kewarganegaraan itu merupakan gender ketiga.
Anda tidak bisa tidak.
Menjadi laki-laki atau tidak menjadi perempuan.
Kalau milih di tengah itu tidak diakui.
Nah, punya warga negara ini adalah gender ketiga yang Anda harus punya.
Agama belum tentu harus punya.
Tapi kalau kewarganegaraan harus punya.
Saya ingat ada filmnya Tom Hanks itu, judulnya apa lupa, yang ketika dia ke Amerika pulang di bandara.
Sehingga dia warga negara bandara itu gitu.
Nah, yang jadi problem adalah dia nggak bisa keluar.
Tapi kemudian yang menjadi pertanyaan, ketika itu rezim Soekarno berganti, kemudian masuk rezim Soeharto.
Kenapa mereka begitu takut dengan para mahasiswa ini sehingga mereka harus dipaksa untuk memilih gitu, Prof?
Dalam konteks zero sum game itu tadi.
Jadi harus sapu bersih.
Sehingga tidak ada unsur-unsur apa pun yang bisa dipakai untuk menggerogoti rezim yang baru.
Nah, ini terbukti tadi Pak Anwar bilang ya kami nggak diam.
Yang menjadi problem adalah persoalannya kemudian di luar negeri itu kan kita bisa, kalau sekarang kan internet, kita komunikasi. Yang dulu masih snail mail, masih ini brosur segala macam, tatap muka ya.
Itu kerangka yang dibayangkan, kerangka perjuangan itu kadang-kadang cocok dengan perkembangan di Indonesia.
Tapi ini sebetulnya nggak ada kaitannya. Sehingga mereka merasa punya kontribusi misalnya.
Saya yakin kalau ditanya lebih lanjut dalam proses 98 itu mereka akan merasa punya andil menggerogoti rezim Soeharto gitu.
Karena mereka terus berjuang di sana.
Ya karena terus berjuang gitu.
Sementara kita yang di sini ini nggak pernah ngalamin ada kontak, nggak pernah ada itu gitu loh.
Dan sejarah itu ditentukan oleh kelompok yang menguasai media-media seperti ini dan pemenang politik.
Oke, jadi memang mereka ini dianggap meskipun banyak tidak hanya Pak Anwar, tapi yang lain-lain menganggap bahwa oh, kita mau belajar benar-benar kok segala macam, kita harus memilih dan akhirnya kita stateless dan harusnya Indonesia mendapatkan manfaat yang banyak dari.
Kan yang sekolah di luar, yang di Indonesia aja nggak paham apa yang terjadi kok.
Saya akan ke Pak Radar.
Kalau kita melihat dalam konteks memperingati 51 tahun peristiwa.
Gerakan 30 September kita memperingati Hari Kesaktian Pancasila.
Melihat apa yang dialami oleh saudara saudara kita para mahasiswa eksil ini.
Apa bisa Anda komentari, Pak Radar?
Ya sebenarnya kalau dikaitkan antara dua hal yang Anda sebutkan itu, saya nggak menemukan hubungan positifnya atau relasi positifnya antara kesaktian Pancasila sama eksil itu.
Apakah eksil itu menunjukkan bahwa itu Pancasila sakti?
Ya kan, ketika kita bisa memberantas PKI itu kita menunjukkan Pancasila Sakti.
Ya, harusnya Pancasila sakti itu dibuktikan pada masa sekarang ini kan.
Kalau misalnya terjadi korban sengaja atau tidak sengaja yang mengakibatkan beberapa orang, ratus ribu orang itu mengalami pengasingan dari kehidupan sosiokultural yang sebelum itu.
Kita harus bertanya-tanya, justru bertanya-tanya pada Pancasila itu.
Pancasila itu mengizinkan sebuah rejim atau sebuah kekuasaan melakukan hal seperti itu.
Jadi ini aja udah kita melihat bahwa Pancasila yang saksi itu sebenarnya dimanipulasi oleh satu pemahaman politik ya, yang pada saat itu berkuasa lah, karena pemerintahan yang berkuasa.
Jadi kita harus mengembalikan kesaktian Pancasila yang sesungguhnya itu.
Bukan ininya, manusia eksilnya itu.
Tapi kalau melihat apa yang diputuskan oleh ratusan mahasiswa eksil waktu itu, termasuk Pak Anwar yang memilih, oke kita mendingan putus hubungan sama Indonesia dan pemerintahan Soeharto daripada mengakui rezim pemerintahan Soeharto.
Dari segi budaya atau mungkin dari segi apa namanya psikologi politiknya, Anda bisa pahami nggak keputusan mereka itu?
Keputusan yang sangat sadar dilakukan dengan konsekuensi yang sangat berat.
Saya sangat paham, cuman penggunaan terminologi Anda itu kurang tepat.
Mengatakan bahwa mereka akhirnya memutuskan hubungan dia dengan Indonesia.
Bukan mereka yang memutuskan.
Bukan, mereka tidak akan pernah mau memutuskan. Saya kira belum ada orang Indonesia ya, mungkin sangat langka ya, yang memiliki keberanian atau sikap politik atau sikap kultural untuk memutuskan hubungan dia.
Dia dimasukkan ke dalam satu kondisi di mana dia tidak punya pilihan.
Sebagai Tom Hanks tadi itu kan, stateless itu sudah enak. Karena itu sudah menjadi kodrat kita, takdir kita harus punya kewarganegaraan. Kalau tidak, kita tidak bisa menikmati apa pun.
Nah, daripada dia menjadi manusia yang tidak jelas dan tidak guna dan yang lain-lainnya, mau tidak mau dia harus memilih satu tempat di mana dia harus berdomisili dan bertanggung jawab secara pajak lah katakanlah kira-kira.
Tapi Anda paham sekali bagaimana perasaan mereka harus meninggalkan orang-orang yang dicintai, negara yang dia cintai.
Terlalu berat lah ya. Jadi saya kira tuntutan dan represi politik itu telah melakukan satu represi tidak hanya secara politis saja, tapi juga secara sosial, kultural, ekonomi.
Kita akan membahas bagaimana represi-represi sosial, kultural, budaya, dan tidak hanya politik, tapi kita akan jeda sejenak, kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Tadi Profesor Kiki sudah sedikit
Bagi rezim Soeharto? Anda merasa seperti itu? Saya kira barangkali ada betulnya ya kalau dilihat dari segi apa namanya timbangan apa namanya kekuasaan itu, mereka memang sangat takut sekali sama kami-kami ini di luar negeri ini ya, karena rezim Soeharto itu tahu bahwa di belakang kami ini bersama-sama itu seluruh gerakan demokratis sedunia itu mendukung kami, ya. Baik. Jadi dalam hal ini saya bisa mengerti bahwa rezim Orde Baru itu sangat tidak suka sama kami, ya. Ini segmen terakhir ya. Tapi apa boleh buat, ya, itu sudah apa namanya nasib atau konsekuensi kami, kami harus melawan, ya. Baik. Apakah itu akhirnya? Tapi alhamdulillah lah, kira-kira sehingga saya masih merasa apa namanya senang atau bersyukur bahwa saya dalam saya masih umurnya sudah hampir lanjut ini masih bisa menyaksikan.
Bagaimana lengsernya Soeharto dan rezim Orde Baru itu. Apa yang Anda rasakan dan kawan-kawan lakukan, Pak, ketika apa yang Anda
Rasakan ketika itu melihat rezim Soeharto tumbang, salah satunya oleh gerakan politik Profesor Kiki di sini misalnya. Apa yang kemudian Anda rasakan dan kawan-kawan rasakan ketika itu, Pak? Suasana
Hari Kesaktian Pancasila.
Ini mungkin masih banyak trauma-trauma masa lalu.
Dendam-dendam masa lalu.
Mungkin Anda juga masih agak ganjel di hati Anda.
Melihat apa yang sudah Anda alami berpuluh-puluh tahun yang lalu.
Harapan Anda seperti apa Pak ke depan?
Setelah masyarakat Indonesia masuki rezim.
Atau era demokratisasi yang baru ini?
Cepat diselesaikan. Karena
supaya cepat diselesaikan
Trauma sejarah.
Ini sejarah hitam dalam sejarah hitam dalam keseluruhan sejarah Indonesia. Baik.
Yang sebetulnya harus cepat diselesaikan.
Baik, mudah-mudahan. Dan saya punya pengharapan besar.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Yang lambat laun beliau akan sampai kepada kesimpulan.
Bahwa peristiwa tahun 65 itu.
Adalah suatu pelanggaran.
Terberat dalam sejarah kita.
Tapi Anda sudah tidak dendam lagi ya?
Apa masih dendam sekarang, Pak?
Dengan apa yang terjadi puluhan tahun lalu?
Saya itu begini Bapak.
Di keluarga saya tidak ada korban.
Tidak ada korban.
Tapi saya dalam pikiran saya sekarang ini.
Saya melihat teman-teman saya.
Sahabat-sahabat saya di Indonesia.
Yang sekarang saya tidak tahu di mana lagi.
Jadi dalam hal ini.
Saya membutuhkan suatu keadilan.
Supaya ya itulah tadi.
Untuk atas nama teman-teman yang.
Tidak ada dan tidak tahu bagaimana.
Itu supaya diperhatikan.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Pak Anwar Purnama yang sudah bergabung bersama kami.
Dari Praha, Republik Ceko.
Mudah-mudahan apa yang menjadi harapan Bapak.
Itu juga menjadi harapan kami.
Dan bisa terrealisasi oleh generasi yang sekarang berkuasa.
Terima kasih sekali lagi Pak Anwar.
Terima kasih juga.
Prof Kiki, tadi ini kita masuk ke dialog segmen terakhir ini, Prof.
Kalau kita melihat tadi harapannya.
Ya memang agak mungkin kita bisa menghubungkan.
Antara apa yang dialami oleh Eksil dengan peristiwa gerakan 30 September.
Kemudian tragedi-tragedi setelahnya.
Ini sudah 51 tahun berkembang, Prof.
Sudah 51 tahun berjalan.
Rekonsiliasi masih jauh panggang dari api.
Atau menurut Anda semakin titik temunya semakin terasa ini?
melihat cita pemerintah
Proses pasca konflik rekonsiliasi itu ada disebut empat kuadran.
Forgetting, melupakan, ya. Kita.
Jadi apakah kita melupakan dan memaafkan?
Tidak melupakan dan tidak memaafkan.
Kuadran ketiganya adalah melupakan, tidak memaafkan.
Atau tidak melupakan dan memaafkan.
Nah, bagi saya kalau kita bercermin dari proses-proses yang relatif berhasil.
Di Afrika Selatan dan di Kamboja misalnya.
Itu berhasil rupanya, Prof.
Ya, itu kuadran keempat yang kita ambil.
Kita tidak melupakan, tapi kita memaafkan.
Nah, caranya seperti apa?
Caranya adalah saya tidak setuju dengan proses yang dilakukan kawan-kawan LSM itu.
Lewat peradilan di ITT itu karena apa?
Satu, sumbernya itu prima facie dianggap benar.
Contoh filmnya Anwar Congo, Jagal.
Saya 20 tahun meneliti kasus 65 ya.
Pertama, tidak ada laporan pembunuhan massal dari Medan.
Yang sebanyak itu yang dia ceritakan.
Yang kedua, umurnya Anwar Congo itu berapa?
Saya kok lihat wajahnya nggak mungkin di atas 70.
Padahal jagal-jagal itu nggak ada yang sekarang itu umurnya di bawah 70.
Dia bilang dengan teknik pembunuhan pakai tali.
Saya 20 tahun meneliti tahun 65 itu nggak ada itu pernah saya baca satu pun.
Semua pakai golok, pakai pentul.
Itu akhirnya dijadikan referensi sebenarnya.
Dan yang paling parah adalah pakai mabuk-mabuk, pakai Johnnie Walker, pakai Black Label.
Yang tidak ada di Medan.
Dan di atas segala-galanya.
Dia bilang mendapat inspirasi dari godfathernya Mario Puzo.
Godfather itu dibikin film tahun 72.
Bagaimana membunuh tahun 66?
Jadi menurut Anda dari proses untuk menuju quote unquote rekonsiliasi itu semuanya salah?
Proses-prosesnya itu.
salah karena apa
Jadi kalau bagi saya rekonsiliasi adalah memaafkan.
Ya, PKI harus baca buku.
Ex PKI itu harus baca seluruh laporan Mahmilub.
Yang dua seri pertamanya itu diterbitkan tanpa diedit oleh TNI Angkatan Darat.
Dan bisa diakses?
Bisa diakses.
Dan ini diakui sendiri Cornell Paper itu salah.
Ini pengakuan Ben Anderson tertulis loh ke saya. Baik.
Nah, tapi dengan pengakuan seperti itu.
Lalu kejujurannya di mana?
Dibuka semua dokumennya.

Di kantornya Ben Anderson itu.
Jadi harusnya semua dibuka, kemudian akhirnya proses itu berjalan.
Dan akhirnya baru kita sampai tahap memaafkan itu, Prof.
Jadi kita tahu.
Misalnya angka 78 ribu yang dibunuh itu dari mana?
Itu yang bikin itu Komandan Kodim Kediri dan Ma'rufin.
Salah satu algojonya.
Jadi sepertinya masih jauh, Prof. Proses rekonsiliasi masih sangat.
Saya lah, saya tahu semua dokumennya kok.
Jadi bagi pemerintah dan juga aktivis-aktivis.
LSM yang kemudian ingin masuk ke tahap baru rekonsiliasi.
Prof Kiki harus diajak ngobrol untuk masalah ini.
Terakhir Mas Radar, kan kalau tadi kita lihat prosesnya apa namanya masih berantakan.
Tapi paling tidak niatnya sudah terkumpul atau terkulminasi belum sih, Mas Radar? Untuk
Ya belum lah.
Karena peristiwa politik semacam ini adalah semacam pengulangan sejarah ya.
L'histoire se répète yang terjadi di berbagai dunia yang lain.
Jadi prinsip zero sum game dalam pergantian rezim itu di mana-mana terjadi.
Dan setiap ada pergantian rezim dengan cara zero sum game itu pasti akan menimbulkan luka, dendam dan tidak habis-habisnya.
Sepanjang sejarah peradaban manusia terjadi seperti itu.
Dan apakah tinggal persoalannya kita memelihara luka itu atau tidak?
Atau mau mengulanginya lagi atau tidak.
Nah, kalau saya pikir luka itu kan jadi traumatik kan.
Nggak usah dipelihara, dituntaskan.
Dan jangan ulangi lagi.
Jangan lagi ada pergantian rezim seperti itu lagi.
Masih yang terjadi seperti di Turki sekarang, di Mesir, di mana-mana itu masih terjadi.
Di zaman hari gini gitu, kita nggak bisa mengulangi.
Nah, cara kita tidak memelihara itu, saya kira pernah saya utarakan di sini juga.
Buka saja seluruh fakta dan dokumen yang ada itu.
Mari kita baca bersama.
Lalu kita nilai bersama secara objektif.
Dengan pihak yang netral dan yang lain-lain.
Atau orang yang tidak terlibat gitu ya.
Dari situ kita bisa membuat keputusan-keputusan.
Dan upaya itu belum ada, belum ada.
belum ada lah
Ada lah, karena nggak ada keterbukaan, karena masing-masing masih menyimpan psikologi dendamnya ini.
Nah, kalau politik berlangsung dengan psikologi yang semacam itu.
Dia tidak akan mendapat kebaikan, terutama untuk masyarakat secara umum.
Baik, mudah-mudahan Hari Kesaktian Pancasila hari ini Profesor dan juga Pak Radar bisa menjadi apa ya?
Titik tolak baru lah untuk kita menghadapi atau bisa masuk ke gerbang rekonsiliasi yang semua kita harapkan bersama.
Terima kasih sekali lagi Prof Kiki, Mas Radar atas perbincangannya malam hari ini.